Aku tinggal ya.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
Alah, kau di rumah saja.
Jaga rumah ya.
Apa kau mau ku tempeleng?
Ya enggak sih, Pa.
Sudah kalau begitu.
Sekarang jaga rumah ya.
Bos. Ada apa, Bos?
Hei, apa kalian sudah siap? Oh, siap. Dari
Kalian makan raksasa belum? Kan.
Mana? Itu di mana?
Taruh mobil? Enggak. Waduh, kenapa? Mana?
ini ditaruh ke mobil
Perintah.
Kamar bapaknya si Jani.
Aku
Sama Penta di tempat lain.
entah tak ada di mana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
Raksasa, lepasin aku dari sini, raksasa.
Makanan enak kok dilepasin.
Iya, lagian untuk apa sih kamu ngurung aku kayak gini?
Karena kamu sudah bangun.
Aku harus siap-siap untuk memasak kamu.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
Keluar kau! Kalau tidak, ku tembak rumah kau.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
Coba kalau berani gigit aku.
Tembak cepat.
Ayo cepat tembak.